Presiden Joko Widodo bertemu dua pimpinan partai non-koalisi, Ketua Umum.

Dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Merupakan bagian dari upaya Jokowi merangkul kelompok di luar pendukungnya untuk menjadi bagian dari kabinet barunya bersama Ma'ruf Amin. Ketua Umum Partai
bagian dari upaya jokowi merangkul kelompok di luar pendukungnya
Untuk membahas permasalahan bangsa yang begitu kompleks. Nasdem juga tidak mempermasalahkan jika nantinya partai-partai lain bergabung dalam koalisi pendukung Jokowi. Saya selalu menyatakan permasalahan bangsa ini begitu kompleks, begitu besar, ya kan? Tidak bisa diselesaikan oleh satu kelompok. Kita harus bersama menyelesaikannya. Intinya pertemuan yang sedemikian rupa itu menurut saya pertemuan yang amat sangat memberikan nilai positif. Itu jelas itu.
Sementara menurut pendiri lembaga survei Kedai Kopi Henry Satrio,
Pertemuan Jokowi dengan Prabowo maupun SBY.
Tak sekadar membahas kabinet.
Tapi lebih menyoroti isu-isu spesifik.
Seperti pemindahan ibu kota dan Perpu KPK.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri.
Bertemu dengan sejumlah petinggi partai politik.
Di antaranya Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Sehari sebelum bertemu Prabowo di Istana Merdeka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
7 bulan setelah Pilpres tersengit di Indonesia.
Dua seteru Jokowi dan Prabowo berswafoto.
Rakyat dan militan yang selama ini berhadapan-hadapan.
Dibiarkan terus bergesekan.
Rekonsiliasi elit diupayakan sedemikian rupa.
Untuk rakyat atau untuk mereka?
Kita bahas malam ini bersama Mas Nyarwi Ahmad Dira.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Adi Praitno.
Analis politik UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Mas Adi, terima kasih.
Dan juga ada Mas Budi Setiarso.
Pemimpin redaksi Koran Tempo.
Mas Bus, selamat malam.
Terima kasih Mas Bus sudah hadir.
Weekend malam minggu begini kita masih membahas soal ini.
Saya ke Mas Budi dulu.
Kita melihat progresnya seperti apa.
Katakanlah sebulan terakhir.
Rekonsiliasi ini sudah digadang-gadang sejak awal.
Sejak awal memang kita media juga aktif menyampaikan.
Soal rekonsiliasi karena di bawah begitu panas.
Tapi kalau melihat sekarang paket.
Atau bentukan rekonsiliasi yang seperti ini?
Ini kan sebenarnya kalau pertemuan Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Sudah yang kedua.
Yang pertama yang di MRT. MRT.
Yang menghebohkan dan sekarang kemudian yang pertemuan yang kedua.
Saya pikir untuk tujuan tujuan.
Katakanlah meredam emosi pendukung pendukungnya.
Itu baik gitu.
Yang selama ini kan memang masih sangat kuat di bawah.
Bahwa mereka bertemu ya nggak masalah.
Cuman yang ingin saya barangkali khawatirkan gitu ya.
Kemudian pertemuan itu diikuti dengan penambahan koalisi yang besar.
Sehingga kemungkinan check and balances di masa mendatang itu menjadi lebih kecil.
Padahal fungsi kontrol dari apalah yang bisa kita sebut sebagai oposisi itu kan sangat penting.
Bagaimana memastikan pemerintah 5 tahun ke depan.
Pemerintahan kedua Pak Jokowi ini.
Betul betul dilakukan dengan baik gitu.
Nah, tanda-tandanya kan sekarang.
Justru oposisi ini semakin lemah.
Semakin pemerintah menjadi mungkin absolut gitu.
Karena semakin besar koalisi pemerintahannya.
Nah, kalau kita lihat di masa menjelang akhir periode kepemimpinan pertama Pak Jokowi ini kan.
Ada beberapa problem yang juga menjadi concern banyak orang.
Misalnya dari undang undang KPK.
Minerba dan seterusnya yang.
Itu mengingatkan orang bahwa.
Ya, kontrol itu menjadi sangat penting.
Gimana ketika undang undang KPK, KUHP itu ada problem.
Mahasiswa di seluruh kota, hampir seluruh kota kita bergerak.
Karena mereka menganggap partainya udah nggak punya, tidak menjalankan.
Tidak menjalankan fungsinya.
Mereka tidak melakukan kontrol yang baik.
Bahkan menjadi bagian dari usaha pelemahan hak hak publik.
Melalui katakanlah undang undang KUHP.
Kemudian juga mereka melihat.
Ini usaha pemberantasan korupsi yang menjadi PR besar kita sepanjang masa.
Itu kok justru mengendur gitu, bukannya menguat.
Nah, ini saya kira kalau kemudian di periode kedua ini nanti.
Koalisi pemerintah yang membesar.
Saya pikir fungsi fungsi kontrol ini semakin tidak mungkin bisa dilakukan oleh DPR gitu.
Nah, jadi nanti kan kalau kita lihat kalau misalnya.
Katakanlah ada dua pertemuan itu ya.
Ada Gerindra masuk.
Demokrat siapa tahu masuk juga.
Artinya hanya menyisakan PKS.
Yang kekuatan di DPR-nya sangat kecil, sangat terbatas.
Nah, ini saya sih lebih melihat kepentingan publiknya jadi terancam gitu.
Karena selama pemerintah absolut tidak ada kontrol.
Itu pasti yang rugi itu publik, itu bukan.
Bukan partai-partai gitu.
Kalau partai ya untung mereka dapat kursi.
Dapat benefit yang mereka perlukan nanti di.
2024. 2024 ini kan pasar bebas. Ya,
Kalau mereka punya keuntungan keuntungan.
Mereka bisa mengejar start yang ke depan.
Jadi bagi saya kalau pertemuan untuk meredam publik.
Saya pikir itu tidak masalah dan mungkin harus dilakukan.
Tapi kalau tujuannya untuk memperbesar dan membagi bagi kue kekuasaan ya.
Saya khawatir terhadap kepentingan publik.
Mas Nyarwi, pertemuan yang kemarin kira-kira lebih ke arah mana kalau Anda lihat?
Ya, kalau dari ekspresi yang kita lihat ya.
3 hari kemarin, pertama Pak SBY kan, kunjungan Pak SBY.
Kemudian Pak Prabowo gitu kan.
Waktu Pak SBY kan berkunjung kan ekspresi yang muncul untuk Pak Jokowi kan.
Seperti datar-datar saja ya.
Terlepas kayak Pak SBY juga kalem.
Saya lihat. Kemudian untuk Pak Prabowo ini.
Waktu berkunjung Pak Jokowi ini semangat sekali saya lihat.
Antusias sekali, bahkan bilang.
Mesra bang, oh sangat mesra katanya begitu. Nah.
Kalau kita lihat indikasi itu.
Tampaknya ya Gerindra ini makin menarik di mata koalisi Jokowi.
Nah, cuma saya mengkhawatirkan begini.
Saya sama dengan Mas Budi ya.
Mengeksplor apa yang disampaikan Mas Budi.
Kalau misalnya Gerindra masuk gitu ya.
Apalagi ditambah Demokrat.
Jumlah koalisi yang jumlahnya lebih besar dan sangat besar di situ.
Nah, bahaya yang muncul.
Ini sebenarnya sudah banyak dibahas.
Salah satunya oleh Dan Slater itu ya.
Itu kan yang disebut bahaya kolusif demokrasi.
Jadi demokrasi kita ini.
Jadi ada fenomena namanya.
Jadi kecenderungan eksekutif elit yang berkuasa.
Untuk merancang model koalisi yang.
Tidak lagi berbasis ideologi.
Tapi apa saja yang penting sesuai dengan kepentingan.
Nah, kalau itu ditambah lagi satu.
Kecenderungan legislatif juga untuk berperilaku.
Termasuk dalam membuat regulasi.
Di sini yang bahayanya kemudian kolusif demokrasi ini.
Ini makin tidak terkontrol.
Jadi elit ini kehilangan apa yang disebut.
Atau gagal untuk menjalankan akuntabilitas vertikal.
Jadi tidak lagi ada rakyat yang bisa bersuara mengkritik mereka.
Karena eksekutif juga sama polanya.
Legislatif juga sama, kira kira begitu.
Intinya bagi-bagi kekuasaan, mengamankan kepentingannya sendiri.
Ini yang sering disebut dengan kartel itu.
Nah, oke, mungkin bisa jadi pemerintahan lebih aman.
Apa saja bisa dilakukan, agenda agenda mudah dijalankan.
Termasuk legislasi di parlemen, di DPR.
Tetapi ada banyak suara rakyat yang menurut saya.
Itu tidak akan terdengarkan dan tidak terakomodasi.
Nah, bahaya yang mengancam Putri sebenarnya.
Saya setuju dengan Mas Budi.
Itu sebenarnya apa yang disebut dengan popular backlash.
Jadi agenda arus balik dari.
Karena akuntabilitas rendah. Ya.
Itu makin menguat.
Nah, di sini kita semua sudah melihat gejala itu.
Kemarin demonstrasi ya yang disuarakan mahasiswa.
Mahasiswa plus SDM gitu ya.
Nah, ini kan fenomena baru yang menurut saya.
Memang nggak bisa kita remehkan bahwa.
Rakyat akan selalu mencari kanal kanal baru.
Kalau elit ini.
Benar benar dalam sirkulasi demokrasi yang kolutif.
Elit hanya bicara soal bagi bagi kekuasaan.
Untuk mengamankan kepentingan.
Tanpa mengikuti dan mendengarkan ekspektasi.
Atau harapan dari masyarakat.
Dan ini saya kira Pak Jokowi harus bisa menjaga keberimbangan ini.
Artinya kebutuhan koalisi itu sampai sejauh mana.
Jangan sampai kebutuhan koalisi kemudian oversize koalisi.
Oposisi tidak ada ruang, apalagi orang yang mau oposisi.
Khususnya di luar partai.
Itu dilanda ketakutan.
Untuk bersuara ya, berekspresi.
Sampai kemudian terjadi ledakan yang kita tidak inginkan seperti itu.
Mas Adi, sebenarnya seberapa kuat sih?
Ini kalau misalnya Anda lihat seberapa kuat?
Karena bagaimanapun kan sekarang katakanlah.
Mungkin jadi pembicaraan warung kopi.
Beberapa kali juga diangkat di online.
Ada ketidakharmonisan yang.
Jadi seberapa kuat yang sekarang dibangun?
Katakanlah castle yang sedang dibangun oleh.
Pak Jokowi ini dengan koalisinya?
Kalau melihat kecenderungannya.
Politik kita itu memang akomodatif.
Jadi sejak SBY.
Bahkan Jokowi itu akomodatif.
Tidak ada faksionalisasi yang cukup kuat.
Antara oposisi dan penguasa.
Nah, periode kedua apa namanya?
Jokowi ini turut ingin menjelaskan itu sebenarnya.
PDIP kan sejak awal bahwa politik adalah.
Yang seakan akan memberikan.
Pintu yang cukup terbuka kepada.
Gerindra khususnya untuk membangun.
Indonesia Bersama itu kan normatifnya.
Padahal kalau kita lihat dari jauh.
Sepertinya PDIP memang butuh partner baru.
Dan kebetulan Gerindra ada di situ.
Untuk melawan hegemoni.
Teman teman internal di dalamnya.
Misalnya Golkar dan Nasdem sering kali.
Agak susah untuk dikondisikan misalnya.
Oleh PDIP. Ini yang kemudian membuat.
Kenapa tarikan nafas Gerindra menjadi
Penting untuk ditarik ke dalam koalisi.
Kalau pertemuan Gerindra SBY ini.
Hanya tujuannya kebangsaan.
Atau apa, lillahi ta'ala.
Nggak mungkin ramai, Putri.
Pertanyaannya adalah kalau tujuannya ingin.
Masuk surga apa udah selesai.
Dan pertanyaannya juga kenapa ketua-ketua
Umum partai yang lain nggak dipanggil.
Seakan akan yang bisa menentukan keutuhan.
Bangsa, keselamatan bangsa.
Hanya dua orang ini nggak mungkin dong.
Ini yang kemudian turut bisa menjelaskan.
Bahwa panggung belakang ini sebenarnya.
Sangat terkait bagaimana koalisi di dalam.
Terutama faksi faksi yang selama ini.
Sangat berseberangan dengan Jokowi.
Saya tidak bisa membayangkan.
Andai Gerindra, Demokrat menjadi.
Bagian dari Jokowi. Setiap pagi.
Fungsionaris mereka yang selalu mengkritik.
Jokowi ekonomi membaik. Kita sudah bisa.
Melihat ya kira-kira isi.
Medsos 5 tahun ke depan seperti apa?
Terus teman-teman seperti.
Fadlizon dan yang lainnya.
Tiap pagi memuji kerja Jokowi gitu ya.
Itu yang kemudian kita tidak bisa.
Bayangkan ke depan kalau koalisi ini.
Betul terjadi. Saya sampai saat ini.
Adalah satu orang yang cukup.
Menganut satu mazhab yang kalah.
Jadi oposisi, yang menang jadi penguasa.
Dan sampai saat ini Anda masih berharap itu?
Betul, ada reward and punishment.
Nggak boleh genit genitan politik itu.
Kalau yang kalah paksa mereka.
Ada yang di luar, sekalipun menawarkan.
Sendiri. Begitupun yang menang.
Harus berani menjadi penguasa.
Nggak perlu ada intervensi dan.
Interupsi yang berlebihan dari yang lain.
Misalnya teman teman Jokowi saat ini sudah 60%.
Ini yang saya kira memang sekali kali ada.
Hukuman bagi partai politik yang.
Memilih jalan yang berbeda, kalah dalam.
Pemilu, biarkan aja mereka susah hidupnya.
Biarkan mereka ini mencari kanal lain.
Untuk mengkapitalisasi bagaimana.
menjadi dukungan dua ribu dua puluh empat
Kan problemnya adalah yang kita khawatirkan.
Ketika terjadi persekongkolan.
Di level elit, memang rakyat nggak tahu.
Apa-apa. Dan itu ditinggalkan kok.
Itu terbukti misalnya sejumlah undang undang.
Yang seperti Mas Budi sampaikan.
KPK, KUHP, undang undang tentang pertanahan.
Dan seterusnya, rakyat nggak dianggap.
Apa-apa, hanya sebatas kayu bakar.
Politik setiap 5 tahun sekali.
Dan yang saya khawatirkan adalah.
Ketika elit ini bersekongkol, ini kan.
Sebenarnya ingin mengakses ekonomi.
Untuk menghadapi dua ribu.
Jadi landasannya sudah di.
Karena seakan akan kalau oposisi.
Itu berjalan di tempat yang sunyi.
Nggak ada teman, nggak ada insentif ekonomi.
Yang bisa ditandaskan sebagai bagian.
Untuk mencari voters.

PDIP bisa kuat seperti sekarang ini.
Karena dia begitu punya kesabaran.
Luar biasa, 10 tahun. Iya, 10 tahun.
Dan petikan buahnya tentu.
Nggak sehari dua hari. Ini yang.
Saya kira khawatir teman teman oposisi ini.
Nggak punya iman yang kuat jadi oposisi gitu.
Seakan akan kalau gabung.
Koalisinya Jokowi dia akan mendapatkan apa pun.
Tidak. Kalau melihat kecenderungan.
Prabowo juga dibully.
Prabowo nggak suka katanya.
Tapi bagaimanapun kan sekarang kita lihat.
Bagaimanapun Jokowi itu bukan.
Katakanlah apa ya, nggak punya.
Partai politik kan itu satu. Joko.
Jokowi nggak punya partai politik.
Apakah kemudian yang.
Apakah ini sekadar aksesoris?
Saja atau ucapan saja.
Ketika dia mengatakan bahwa.
Nggak ada beban lagi, nggak ada beban tuh nggak ada beban.
Yang kayak gimana nanti kita bahas ya soal itu. Tetap.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Beberapa kali pada saat kampanye, kita ingat pada saat kampanye.
Kemudian pidato yang visi misi yang disentuh pada saat itu.
presiden jokowi presiden terpilih dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Menyatakan pemerintahan yang berikut ini.
Adalah akan berjalan tanpa beban.
Tanpa bebannya bagaimana, Mas Nyarwi?
Kalau misalnya buat branding itu oke lah ya.
Dan terlihat memang semua orang.
Maksudnya semua orang percaya.
Tapi apakah kalau melihat yang
Gestur yang sekarang masih itu akan dipertahankan.
Kalau pemerintahan tanpa beban itu.
Tidak ada di negara mana pun demokrasi.
Pemerintahan tanpa beban. Setiap pemerintahan terpilih.
Terpilih, elit terpilih.
Presiden, wapres itu pasti punya beban.
Visi misi yang disampaikan dalam.
Pilpres itu bagian dari beban yang harus diwujudkan.
Nah, kalau terkait dengan aktor.
Politik itu sendiri, Pak Jokowi misalnya.
Memang tidak ada beban dalam.
Atau investasi politik kan ada dua.
Utang politik itu ya masa lalu, investasi.
Politik itu apa yang ingin dicapai untuk masa.
Mendatang. Pak Jokowi kita tahu tidak mungkin.
Lagi maju kan berdasarkan regulasi untuk.
Periode 5 tahun mendatang.
Akan tetapi Putri, menurut saya beban itu juga.
Selalu hadir. Yang menurut saya beban.
Pak Jokowi ada dua di sini yang menurut saya itu.
Real. Yang pertama adalah Pak Jokowi.
Tidak mungkin memuaskan.
Semua anggota partai koalisi.
Dan elit-elit di dalamnya, termasuk bagi-bagi.
Kekuasaan misalnya atau bagi-bagi peran.
Kalau bahasa lebih halus. Yang kedua.
Juga sulit menurut saya pemerintah dengan.
Resources apa pun dalam marketing politik.
Itu bisa sepenuhnya memuaskan juga.
Harapan dari elektoratnya. Kenapa?
Saya berkali-kali juga menyampaikan bahwa dalam.
Marketing politik itu kan ekspektasi.
Elektorat itu kan mengikuti deret ukur.
Artinya dikalikan. Kalau kemampuan.
Pemerintahan, negara, kuasa, penguasa.
Itu mengikuti deret hitung, artinya ditambahkan.
Jadi tingkat perkalian dan pertambahan.
Ini kan nggak sejalan.
Artinya harapan masyarakat akan selalu.
Tumbuh dinamis dan terlalu membesar sementara.
Kemampuan negara masyarakat apa.
Elit dalam mengelola kekuasaan dan.
Mendeliver itu makin terbatas sebenarnya.
Ya, contohnya apa? Kita lihat aja.
Misalnya dalam kasus tadi.
Mas Budi sudah mencontohkan undang undang Minerba.
Misalnya. Ya negara pasti punya.
Platform, elit punya kebijakan.
Ini kan regulasi dalam tanda petik.
Memberikan keuntungan ke siapa, ya kan?
Apakah ke sesama elitnya?
Ataukah ke masyarakatnya kan gitu.
Masyarakat saya yakin juga.
Mungkin akan banyak mengkritisi ini undang-undang.
Bermanfaat ke siapa? Nah, banyak saya yakin.
Undang-undang yang lain juga begitu. Nah, di sini.
Problem yang menurut saya memang itu.
Dibutuhkan salah satu.
Jadi bagaimanapun presidensial.
Kita ini presiden kita dalam negara.
Itu kan center dari satu.
Proses power sharing kekuasaan.
Yang kedua, pengelolaan kekuasaan termasuk di
Di legislatif dan di Ya. Iya, eksekutif.
Tapi juga legislatif. Terus juga.
Di sini apa? Kemampuan memanage, mengelola.
Sumber daya kekuasaan untuk dideliver kepada.
Masyarakat. Sejauh bahwa.
Contoh dalam konteks koalisi. Koalisi.
Itu ditujukan untuk memaksimalkan.
Ya, daya kinerjanya, mengakselerasi.
Untuk memberikan pelayanan.
Kepada elektorat memenuhi janji janjinya.
Itu menurut saya masih bisa.
Ditoleransi, masih bisa diterima.
Masuk akal. Nah, sejauh.
Koalisi itu dibangun tapi tidak kemudian.
Kelompok kelompok oposisi bahkan menghilangkan.
Artinya tidak ada lagi blok yang representasi.
Koalisi di situ itu menurut saya.
Ya masih bisa. Tapi kalau.
Sebaliknya, nah ini yang menurut saya berbahaya.
Untuk jangka panjang. Ya kita tidak.
Tahu karena apa? Kekuasaan itu berjalan kita.
Tidak bisa sepenuhnya memprediksikan, apalagi.
5 tahun mendatang dengan kondisi.
Tantangan global, ekonomi yang kita.
Tidak tahu lagi. Artinya lima.
Tahun mendatang ini tantangan menarik yang.
Setiap orang memang dihimbau elit politik.
Kayak Pak Prabowo kan diundang untuk ke sana misalnya.
Tetapi sekali lagi elit.
Pak Jokowi saya pikir perlu.
Menjaga keberimbangan ini. Jangan.
Sampai misalnya memperkuat koalisi tapi sekali.
Menyempitkan ruang.
Demokrasi dan ini harus dipikirkan dengan baik.
Gesturnya sudah ke sana, Mas Budi?
Mungkin ada ya. Jadi gini.
Kalau tadi soal.
Beban itu ya. Beban karena memang idealis.
Term kedua itu ya memang.
Tanpa beban karena dia tidak perlu lagi memikirkan.
Harus menang di 5 tahun berikutnya.
Di beberapa pekan.
Terakhir ini kan kita melihat satu.
Mungkin pertentangan di dalam.
Gitu ya. Yang pertama dalam
Kasus Perpu misalnya. Di situ.
Awalnya Pak Jokowi mengatakan.
Akan mempertimbangkan untuk mengeluarkan.
Dengan setelah mendengar.
Masukan-masukan dari sejumlah tokoh senior ya.
Bertemu dengan pemimpin-pemimpin.
Partai pendukungnya di Bogor.
Untuk mengeluarkan perpu itu sepertinya.
Mengendur gitu ya. Jadi.
Seolah olah ini ada satu.
Tekanan yang membuat.
Keluarnya Perpu untuk menyelamatkan KPK itu.
Menjadi lebih kecil. Ini satu.
Pertarungan yang terjadi.
Yang kedua adalah saya kira ini nanti.
Akan kita lihat setelah tanggal 20.
Tanggal 20 ini adalah satu.
Bisa menyaksikan orang, semua orang ini.
Pak Jokowi menarik narik.
Pak Jokowi agar memasukkan.
Kepentingan-kepentingannya di kabinet. Ini.
Perpu, antara penyusunan kabinet ini.
Saya kira saling berkaitan. Jadi partai-partai.
Mengancam Pak Jokowi kalau.
Mengeluarkan perpu maka saya akan.
Atau tapi sebenarnya.
Kalau di belakangnya saya kira mereka kalau tidak mau.
Tidak memilih kader saya.
Saya akan lebih.
Menguatkan tekannya dan seterusnya.
Nah, tapi ada juga satu hal yang menurut
Menentukan nasib bangsa kita yaitu.
Amandemen Undang Undang Dasar. Oke.
Jadi ini undang-undang dasar ini dijadikan.
Jadi kalau kita lihat PDI.
Dan Gerindra itu kan.
Apa namanya, berusaha.
Untuk saling menarik.
Dengan butternya ya.
Amandemen gitu. Jadi oke, Gerindra.
Boleh masuk, tapi kamu harus mendukung.
Kembali oleh MPR dan itu akan merusak.
Semua tatanan demokrasi kita.
Yang sudah baik gitu karena.
GBHN itu akan membuat esensi.
Dari pemilihan langsung menjadi hilang.
Karena nanti presiden hanya akan menjadi.
Mandataris MPR gitu ya.
Nah, ini artinya.
Tarik menarik di belakang ini.
Ya tadi kalau.
Mas Nyarwi menyebut ada kemungkinan.
Mengecilkan partisipasi publik.
Bisa, karena nanti GPH itu membuat.
Ruang demokrasi kita menjadi lebih terbatas.
Mungkin bisa kembali ke.
Masa lalu gitu, ketika presiden itu ya hanya.
Mandataris MPR yang bisa dijatuhkan.
Setiap saat, tapi juga bisa berkuasa selama 30.
Tahun kalau dia sangat.
Kuat gitu. Nah, ini kita akan.
Demokrasi kita itu yang sangat berbahaya.
Menurut saya gitu. Jadi dia boleh tidak.
Punya beban, tapi.
Bebannya kemudian ditanggungkan oleh.
Publik yang lebih luas ini kan.
Merugikan kita semua gitu.
Dan kembali kemudian pertanyaannya, jadi.
Rekonsiliasi dan pertemuan.
Dan pembicaraan itu sebenarnya untuk siapa?
Untuk rakyat atau untuk mereka? Mas Adi nanti jawab ya setelah jeda ya.
Kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Prime News. Mas Adi, jadi
Oke, yang terjadi saat ini.
Ini untuk siapa sebenarnya?
Gitu deh sekarang.
Ya untuk elit dan partai lah.
Bukan untuk rakyat.
Kalau serius untuk bangun rakyat.
Mestinya tiap bulan di Istana Negara itu.
Ada tahlilan dan doa bersama.
ya itu itu

Bagaimana bangsa ini baik.
Benar, gilir aja. Ini kalau ada orang DPR di sini.
Pasti mereka merasa tersinggung dan merasa.
Masih ada DPR kok, masih bisa kontrol.
Kok nanti gitu. Yang merasa nggak happy.
Itu kalau pertemuan tokoh kita kritik.
Sebagai bagian upaya sharing power.
Adalah untuk urusan bangsa dan negara.
Kalau untuk urusan bangsa negara.
Kan nggak ada salahnya doa bersama.
Secara rutin setiap bulan di istana.
Atau di DPR hari ini.
Orang Islam, bulan depannya itu orang Kristen.
Bulan depannya ada Buddha, Hindu.
Dan seterusnya. Kan itu upaya.
Untuk menjaga Indonesia juga.
Ada kekuatan supranatural yang diyakini.
Oleh rakyat Indonesia juga.
Mengintervensi bagaimana tegaknya negara ini.
Ini perlu. Nah, kenapa?
Kemudian menjadi rame, Putri?
Ini soal bagaimana elit mendapatkan.
Sesuatu. Itu aja kok perdebatannya.
Ini nggak mungkin gaduh.
Kalau Gerindra ataupun Demokrat.
Tidak ada indikasi untuk mendapatkan menteri.
Di eranya Jokowi. Nah, kalau
Bicara tentang apakah Jokowi ini nggak punya.
Beban. Kalau ngomong teori dan normatifnya.
Mestinya iya, nggak ada beban.
Kan Jokowi sudah tidak triple minority.
Presiden, dia bisa bargain misalnya soal.
Komposisi menteri. Sekalipun.
Bukan ketua umum partai, Pak Jokowi.
Juga Bisa ngunci di situ ya sebenarnya.
Pak Jokowi sudah punya jejaring yang saya kira.
Sudah bisa dikendalikan dan tidak bisa.
Cuman kan problemnya Pak Jokowi ini kan.
Punya agenda besar, memindahkan ibu kota.
Ke Kalimantan. Ini kan persoalan.
Yang nggak mudah. Kalau tiba-tiba.
Semua keinginan DPR ini tidak setuju.
Oleh Pak Jokowi, tentu keinginan.
Untuk memindahkan ibu kota ini menjadi.
Footnote ya nggak akan selesai.
Tentu akan diinterupsi oleh partai partai yang ada.
Di DPR saat ini. Jangankan.
Soal pindah ibu kota, ini aja.
Soal Perpu KPK sudah diintimidasinya.
Nggak ampun-ampunan Pak Presiden gitu ya.
Dengan bahasa yang halus.
Agak yang agak sedikit vulgar gitu ya.
Dan semacamnya. Itu artinya.
Tarikan nafas antara presiden dengan.
Partai itu punya agenda yang beda beda.
Ini yang kemudian bisa menjelaskan.
Kenapa dinamika kegaduhan?
Yang terjadi belakangan ini karena.
Semua partai punya agenda, semua.
Fraksi-fraksi punya agenda, bahkan.
Presiden pun punya agenda yang.
Walaupun presiden mengatakan tidak.
Tidak berhadapan-hadapan dengan partai.
Ketua MPR juga mengatakan.
Jangan hadap-hadapkan presiden dengan partai politik.
Mendengar katanya Pak Jokowi.
Rancangan undang-undang yang nanti harus melalui.
DPR dan itu adalah.
Fondasi ekonomi kita untuk.
Menghadapi resesi global misalnya. Dan
Itu membutuhkan dukungan DPR.
Saya pikir kalau Pak Jokowi firm.
Dengan tujuan-tujuan itu dan.
Dan itu memang sesuai dengan.
Dia nggak perlu khawatir gitu. Jadi.
Nyatakan aja secara terbuka.
Ini loh tujuannya apa.
Dan DPR kalau.
Harus memilih antara.
Memenuhi kebutuhan mereka atau.
Publik kan mestinya kalau secara teori.
Mereka nggak ada.
Alasan untuk menolak gitu. Artinya.
Di sini mungkin yang perlu.
Dilakukan step by step adalah.
Bagaimana memilih nanti kabinet yang betul-betul.
Bisa mendukung tadi.
Kalau betul ada 50 undang-undang yang akan.
Diajukan ke DPR, artinya undang-undangnya.
Memang harus berkualitas baik.
Tidak hasil dari.
Yang mungkin membantu di pemilihan kemarin.
Untuk perbaikan bangsa saya kira.
Nggak ada perlu kekhawatiran.
Bahwa DPR nanti akan menolak.
Kalau saya dengarkan begitu. Jadi.
Pak Jokowi memerlukan DPR.
Karena ada sekian undang-undang yang harus diajukan.
Dan memang secara.
Tata negara benar ya, karena DPR kan.
Dibahas oleh dua pihak. Tapi kalau Pak.
Pak Jokowi firm.
Bahwa itu tujuannya baik, saya pikir.
Nggak ada khawatir untuk.
Ditolak DPR gitu.
Nah, yang terjadi kan kalau kita kembali lagi.
Ke peristiwa kemarin, ini undang-undang.
Yang ada masalahnya.
Tapi begitu publik ingin memberikan.
Masukan justru ditutup. Kita tidak.
Perlu lagi mendengar.
Masukan publik karena sudah selesai.
Kita tidak perlu lagi mendengar.
Karena undang-undangnya sudah.
Mau disahkan ini.
Saya kira itu yang penting. Jadi.
Bagaimana memilih tim yang kuat.
Bagaimana memastikan bahwa yang
Disusun itu untuk kepentingan masyarakat yang.
Lebih besar, bukan untuk kepentingan.
Firm, dengan proper gitu.
Masukan masukan saya kira.
Dukungan akan dengan serta merta itu.
Datang ke Pak Jokowi gitu.
Agendanya disisipkan melalui.
Ruang-ruang tertutup. Ini kalau itu.
Yang terjadi ya saya kira yang terjadi.
Adalah sebuah kolusi, sebuah.
Tindakan tindakan politik yang.
Merugikan kita semua. Dan ini kita.
Berharap betul Pak Jokowi tidak melakukan.
Hal itu gitu.
Mas Nyarwi? Ya, begini.
Dalam lembaga dalam.
Pemerintahan di mana kita.
Dipandu oleh sistem presidensial, presiden.
Itu punya sumber potensi.
Sumber kekuasaan dari.
Lini ya. Yang pertama tiga ya.
Partai politik jelas itu satu yang mendukungnya.
Yang ketiga, yang kedua adalah DPR.
Ya, yang menjadi partner dalam.
Merumuskan legislasi. Tadi Mas Budi bilang misalnya.
Kalau punya agenda menteri dipilih kemudian.
Regulasi juga di sana disupport gitu.
Tapi ada satu yang mungkin menurut saya itu.
Sering dilupakan, yaitu apa?
Sumber daya dukungan dari rakyat.
Secara langsung karena satu-satunya.
Ya, aktor politik yang dipilih.
Yang melibatkan seluruh pemilih.
Adalah presiden. Kalau.
Artinya sumber daya.
Nah, di sini menurut saya kalau misalnya.
Seandainya Pak Jokowi dihadapkan pada.
Stumbling block, hal-hal yang menyulitkan.
Ketika mau mengeksekusi agenda agendanya.
Maka selain misalnya.
Ada konsep namanya going public, apa? Berbicara.
Langsung kepada rakyat menunjukkan.
Dianiaya DPR kira gitu masa.
Nah, rakyat pasti akan mensupport. Kalau
Misalnya itu betul betul.
Presiden dalam arti dipersulit oleh elit.
Yang ketika mau.
Mewujudkan visi misi atau katakanlah.
Apa yang dijanjikan pada rakyatnya selama kampanye.
Masalahnya kan sekarang support rakyat itu bentuknya.
Bagaimana itu kan yang kemudian yang.
Tidak bisa menjangkau secara langsung karena bagaimanapun.
Presiden dikelilingi elit. Iya betul, tetapi kan.
Begini, kelemahannya di sini.
Kan paling hanya pada proses proses.
Politik impeachment. Tapi impeachment itu kan juga.
Kalau ada bukti ya, kalau tidak ada.
Bukti kan saya pikir Sekarang sudah agak susah.
Ya, tidak semudah itu. Artinya.
Tidak perlu lagi ditakutkan menurut saya.
Sejauh dukungan dan legitimasi rakyat.
Itu masih kuat mendukung kepada.
Nah, jangan sebaliknya justru ketika misalnya.
Seandainya rakyat merasa tidak ada apa.
Aspirasi tidak terpenuhi seperti kasus undang undang KPK.
Misalnya perpu itu.
Nah, kemudian apa? Ada agenda mobil apa?
Gelombang demonstrasi yang.
Yang tidak hanya mengarah ke DPR.
Tapi bahkan bisa mengarah ke.
Istana. Nah, ini yang menurut saya justru.
Hal yang perlu kita hindari dan.
Sumber daya politik legitimasi politiknya.
Yang itu bersumber dari rakyat yang diperolehnya ketika.
Proses pemilu kemarin dan ini.
Menurut saya yakin juga.
Apa ya, ada banyak cara.
Untuk mengelola itu. Tapi kuncinya menurut saya ya.
Satu, milih menteri yang paling.
Dan paling bagus untuk mengeksekusi itu.
Yang kedua legislasi juga. Yang ketiga memang.
Apa sirkulasi kekuasaan yang bisa.
Menjadi lini penguat dan.
Menyelamatkan untuk agenda-agenda itu.
Legislasi dan di partai seperti itu.
Mas Adi? Ya, kalau melihat.
Presidensialisme kita mestinya.
Pak Jokowi lebih takut kepada rakyat ketimbang.
Partai. Cuman kan.
Problemnya presidensialisme kita ini.
Rasa parlemen. Jadi semua struktur.
Kekuasaan, komposisi kabinet.
Dan semacamnya ini cukup determinasi.
Oleh teman teman yang ada di.
Parlemen dan partai politik. Kenapa?
Misalnya partai politik ini bisa.
Mengintervensi Jokowi dan yang lainnya.
Cukup sederhana. Kadang karena.
Dukungan rakyat secara langsung yang diharapkan.
Oleh Pak Jokowi ini tidak terkonsolidasi.
Dengan baik. Mahasiswa ini.
Sebenarnya adalah bonus sebenarnya.
Setelah sekian lama mahasiswa nggak pernah.
Sinyalmennya sederhana. Ada kekuatan yang
Kemudian terbangun secara kritis.
Untuk membackup kerja kerja Pak Jokowi.
Yang itu sesuai dengan koridor.
Jangan pernah takut sama partai. Nah, ini.
Yang saya kira bahwa elit ini sudah membaca.
Rakyat tidak terkonsolidasi.
Civil society sudah menjadi bagian.
Dari kekuasaan. Banyak kemudian.
Yang juga sudah bekerja sama dengan.
Partai politik yang kalau dihadap hadapkan.
Dengan partai mereka takut juga gitu loh.
Ini yang saya kira sudah.
Dihitung kekuatan yang disebut.
Rakyat oleh kita itu tidak terkonsolidasi.
Yang kedua, cair.
Rakyat itu bentuknya kayak apa gitu loh.
LSM, kampus, yang mana?
Orangnya. Kalau kekuatan partai.
Jelas. Misalnya PDIP.
Dia mayoritas di parlemen. Kemudian.
Ada Golkar perolehan kedua dan seterusnya dan seterusnya.
Rakyat dukungan kepada Pak Jokowi.
Ini yang sebenarnya dikalkulasi.
Secara bijak sebenarnya.
Oleh teman teman politisi itu yang kemudian.
Membuat mereka ini cukup kuat menghegemoni.
Presiden pilihan rakyat itu.
Kalau mau agak mengurangi peran peran.
Partai ke depan, saya kira kelompok kelompok.
Harus menyatu berada di belakang Pak Jokowi.
Tapi masa sih Jokowi
Kemudian sekarang kehilangan trust dari.
Sebagian besar rakyat Indonesia.
Yang memilih dia. Sudah sampai gitu?
Ya, mungkin belum diukur.
Belum terukur lah ya, tapi kalau kita lihat.
Kan ada gradasi sedikit ketika.
Di Undang Undang KPK itu banyak pendukung.
Pak Jokowi yang kritis gitu juga.
Banyak yang bergabung dalam.
Kelompok yang menolak.
Revisi itu kan. Itu saya kira.
Jumlahnya tidak kecil juga.
Mereka tergabung dalam kelompok-kelompok.
Itu. Dan nanti.
Tergantung nanti kalau tanggal 20 susunan.
Kabinetnya juga ternyata.
Yang pertama mengakomodasi.
Partai politik atau gimmick. Jadi misalnya.
Ada anak muda millennials.
Yang harus ditempatkan di satu posisi yang.
Ini kayaknya nggak cocok deh dengan.
Atau kayak diada-adain gitu misalnya. Seperti Diada-adain harus kan.
Gimmicknya kan harus.
Ada menteri yang di bawah 30 tahun.
Nanti mungkin menteri pendidikannya di luar.
Dugaan kita semua ada seorang.
Pendiri unicorn yang nanti jadi menteri pendidikan.
Gitu ya. Ini kan.
Akan kemudian menurun kualitasnya.
Karena mereka merasa bahwa ini bukan.
Orang yang posisinya tepat.
Mungkin orangnya pinter.
Orangnya tepat tapi.
Posisinya mungkin tidak tepat. Jadi.
Nanti setelah tanggal 20 kita akan melihat.
Mungkin gradasinya lebih.
Lebih meningkat lagi dari yang tadi.
Jadi yang tadinya tadi hanya di.
Undang-undang yang bermasalah kemarin.
Nanti ternyata melihat kabinetnya juga.
Tidak terlalu memuaskan publik.
Gradasinya akan menurun. Jadi.
Apalagi nanti kalau ternyata.
Yang paling saya khawatirkan adalah soal.
Soal amandemen undang undang dasar.
Karena ini mengubah semua landscape.
Ya pasti akan menurun gitu. Dan memang.
Secara alamiah kan.
Melewati periode kedua.
Itu biasanya memang menurun.
Iya, kepuasannya juga. Oke.
Kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Dikawal sama-sama media di sini juga.
Mengawal. Terima kasih Mas Budi, terima kasih.
Mas Adi, Mas Nyarwi, terima kasih.
Banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Dan kami CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.